Usai diperiksa selama 4 jam, Setia Novanto keluar dari gedung KPK tanpa sepatah kata pun.
Novanto selesai diperiksa oleh penyidik KPK pada pukul 5 sore.
Pemeriksaan mantan Ketua Umum Golkar itu dilakukan KPK untuk mendalami proyek KTP elektronik.
Yang merugikan negara sebesar 2,3 triliun rupiah.
Selain Setia Novanto, KPK rencananya juga memeriksa Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Markus Mekeng.
Untuk saksi Markus Nari terkait dengan paket pengadaan KTP elektronik.
Namun keduanya batal memenuhi pemeriksaan karena KPK karena berhalangan dengan tugas pribadi.
KPK akan menjatuhkan pemanggilan ulang untuk keduanya.
Dan untuk mengelaborasi informasinya kita sudah terhubung dengan rekan saya,
Kavi di gedung KPK. Raff Raff, apa saja materi pemeriksaan kepada Novanto pada hari ini?
Apa temuan yang juga bisa di-share oleh KPK?
Budi dan juga pemirsa, pada pukul 5 sore tadi, tepat 4 jam Setya Novanto diperiksa oleh penyidik KPK.
Namun tidak ada sepatah kata pun yang keluar dari mulut Setia Novanto.
Sementara itu dari juru bicara KPK Febri Diansyah sendiri.
Menyatakan bahwa ada elaborasi ataupun juga ada penggalian informasi yang dilakukan maksud kami oleh para penyidik KPK terhadap Setia Novanto.
Namun sampai sejauh ini pihak KPK sendiri belum memberikan keterangan dan detail informasi resmi.
Informasi apa saja yang digali dari Setia Novanto.
Ada dua saksi yang harusnya dihadirkan pada hari ini selain pemeriksaan tersangka.
Setia Novanto, Budi, ada Ganjar Pranowo dan juga Markus Mekeng ini yang akan diperiksa.
Namun keduanya tidak dapat hadir dikarenakan ada tugas dinas dan nantinya KPK juga akan melakukan penjadwalan ulang.
KPK sendiri selain memeriksa Setia Novanto juga akan fokus terhadap dua kasus.
Yaitu selain KTP elektronik ada juga kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia.
Namun sejauh ini dari pihak
KPK sendiri belum ada penetapan tersangka baru dari KTP elektronik sendiri.
Karena kasus ini membutuhkan kehati-hatian dan ada suara-suara di mana selain tersangka yang berasal dari klaster pemerintah.
Juga ternyata ada dari klaster swasta.
Dan suara suara seperti ini masih belum diberikan informasinya kepada awak media dari pihak KPK.
Karena itu tadi yang seperti saya katakan.
Bahwa ada kehati-hatian yang akan dilakukan oleh pihak KPK sendiri. Budi.